Jemaah calon haji dari embarkasi Jakarta Pondok Gede sudah tiba di Bandar Udara Soekarno-Hatta sejak pukul 10 Selasa malam.
Calon haji termasuk 8 orang pendamping dari embarkasi Jakarta Pondok Gede diberangkatkan melalui Bandar Udara Soekarno-Hatta Cengkareng, Tangerang.
Di sini para jemaah menunggu di kawasan Mekarut Terminal 2 Bandar Udara Soekarno-Hatta untuk melakukan clearance tahap terakhir.
Makkah Road this year we aim to provide a high quality service for the passengers.
So we start with the issue the visa by the website. The
Passengers, they don't need to visit the embassy.
This is a start, and then they.
Come here, we finish their entry, we finish their passport check in this airport.
So when they go to Saudi Arabia, they don't take a long time. They just go.
Directly from the airplane to the hotels.
Salah satu jemaah calon haji yang sudah mendaftar sejak tahun 2012 atau menunggu hingga 11 tahun mengaku.
Fasilitas yang diberikan pemerintah Saudi dan Indonesia untuk keberangkatan haji cepat dan mudah.
Memang antri ya, karena COVID kemarin kan, terus umur, baru sekarang memang panggilan.
Moga-moga panggilannya dengan haji yang mabrur.
Tapi pelayanannya pemerintah kalau dari tadi dari rumah sampai tempat ini itu lebih baik.
Makanan cukup, enak, nyaman, kenyang.
Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas mengatakan tahun ini fast track atau Mecca Route baru beroperasi untuk keberangkatan melalui Bandar Udara Soekarno-Hatta.
Ke depan, baik pemerintah Indonesia maupun pemerintah Arab Saudi akan berupaya mengoperasikan fast track di bandar udara lainnya. Dan sekaligus tadi kita melihat fast track pelayanan imigrasi yang dilakukan di sini, ada sekitar 55.000 jamaah yang akan dilayani di sini, sehingga ini
kedepan baik pemerintah indonesia maupun pemerintah arab saudi akan beroperasikan fast track di bandar udara lainnya
kedepan baik pemerintah indonesia maupun pemerintah arab saudi akan beroperasikan fast track di bandar udara lainnya
kedepan baik pemerintah indonesia maupun pemerintah arab saudi akan beroperasikan fast track di bandar udara lainnya
kedepan baik pemerintah indonesia maupun pemerintah arab saudi akan beroperasikan fast track di bandar udara lainnya
kedepan baik pemerintah indonesia maupun pemerintah arab saudi akan beroperasikan fast track di bandar udara lainnya